Rumah sakit darurat di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta dengan kapasitas 900 pasien isolasi, 50 ICU dan 40 HCU disiapkan untuk mulai beroperasi hari ini.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma.
Mila, selamat siang. Bagaimana kondisi Rumah Sakit Darurat Asrama Haji di hari pertama beroperasi?
Apakah pasien yang datang di sana cukup banyak dan apakah fasilitas kesehatan sudah tersedia semua dengan baik?
Selamat siang Amel, tampaknya target yang kemudian ditetapkan oleh Presiden Jokowi maupun Menteri PUPR dan juga Menteri Kesehatan.
Bahwa pada hari ini, Kamis 8 Juli 2021, bahwa Asrama Haji Pondok Gede ini sudah siap menerima pasien positif COVID-19 ini.
Tampaknya harus dipending dulu begitu ya Amel.
Karena sampai dengan siang hari ini pengamatan kami di lapangan, Amel, bahwa proses pengkonversian asrama haji ini menjadi rumah sakit darurat.
Untuk menerima atau merawat pasien COVID-19.
Masih juga belum selesai, artinya proses konstruksi untuk mengubah atau menjadikan kamar-kamar asrama haji ini menjadi kamar perawatan ini masih terus berjalan sampai dengan hari ini.
Ini tentu saja masih mundur tampaknya apa ya bisa dikatakan kesiapan dari asrama haji ini untuk menerima pasien COVID-19.
Tapi kami juga masih belum bisa mendapatkan informasi pasti, Amel, terkait kapan pastinya asrama haji ini akan siap menerima pasien. Memang.
Diharapkan pada pekan ini, paling tidak sampai dengan akhir pekan ini, asrama haji ini kemudian bisa disiapkan juga atau bisa sudah ready begitu ya.
Untuk menerima pasien COVID-19 di wilayah DKI Jakarta dan juga sekitarnya.
Kalau kita mengacu kemudian pada blueprint atau rencana pengoperasian dari Rumah Sakit Darurat Asrama Haji ini.
Seperti tadi disampaikan juga dalam laporan sebelumnya, rencananya asrama haji ini akan sedianya bisa menampung sekitar 900-an pasien COVID-19 ya.
Sekitar 860 bed untuk isolasi, kemudian 40 bednya untuk pasien HCU atau high care unit, sisanya nanti bisa untuk menampung pasien ICU.
Tapi tentu saja angka ini saat situasional, Amel, ini artinya bisa berubah sesuai dengan situasi dan juga kondisi di lapangan.
Pemanfaatan ruang-ruang yang mungkin masih bisa dibangun untuk ruang perawatan ini juga tentu saja masih bisa dilakukan.
Nah, apa saja kemudian yang disiapkan sejauh pemantauan saya, Amel, kemarin saya juga sempat memantau di sini.
Sempat kita bisa mengambil gambar, namun pada hari ini tampaknya kita awak-awak media harus puas ya.
Hanya bisa menunggu di depan pagar asrama haji saja karena kita tidak diperkenankan masuk ke dalam untuk memantau seperti apa atau sejauh apa progres yang sudah berjalan.
Karena memang dari pihak pengelola kemarin juga sempat menyampaikan kepada kami, media baru diperkenankan untuk melihat langsung bagaimana kesiapan atau wajah terbaru dari asrama haji ini.
Untuk siap menerima pasien ini kalau memang semuanya baik dari nakes maupun persiapan teknis sudah ready 100%.
Jadi yang bisa kami gambarkan di sini, Amel, sedikit gambaran yang kemudian kami lihat kemarin, kami melihat rencananya dalam satu kamar ini akan bisa menampung sekitar tiga orang pasien ya.
Kemudian ada alat alat khusus yang memang sudah dipersiapkan, ada misalnya lift pasien yang dipersiapkan di setiap gedung.
Ini untuk memudahkan mobilitas pasien COVID-19 sehingga tidak perlu untuk melalui tangga, jadi bisa kemudian mobilitasnya bisa langsung lebih mudah dengan menggunakan lift pasien ini.
Kami juga melihat.
Ada nurse station yang juga disiapkan, ada total 15 nurse station di masing-masing gedung nanti juga akan disiapkan.
Kita juga melihat ada beberapa fasilitas yang baru ya, yang kemudian nanti juga diharapkan bisa membuat nyaman para pasien yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Asrama Haji ini.
Di antaranya ada air conditioner, ini juga disiapkan ada sekitar 250 unit, kemudian bednya juga diganti dengan yang baru.
Sekat-sekat kami kemarin juga melihat beberapa ruangan juga disekat-sekat untuk membuat kapasitasnya menjadi jauh lebih besar.
Jadi harapannya pekan ini mudah-mudahan saja asrama haji ini bisa segera ready untuk menampung para pasien COVID-19 di DKI Jakarta dan juga sekitarnya yang jumlahnya juga semakin hari semakin bertambah.
Nah, kalau kita bicara bagaimana tenaga kesehatannya, seperti kemarin disampaikan oleh Gubernur DKI Jakarta, kemudian Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin dan juga Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
Ya ini Widya Stuti, bahwa untuk tenaga kesehatan ini tidak hanya dari DKI Jakarta saja yang kemudian akan diperbantukan di sini.
Tenaga kesehatan baik dari
Wilayah luar Jakarta ya, atau mungkin dari luar Jawa ini juga sangat diharapkan juga untuk bisa membantu proses perawatan dari para pasien COVID-19 ini.
Sudah sediakan dua gedung, Amel, rencananya untuk menampung para tenaga kesehatan ini. Mereka akan ditempatkan di asrama di sini dengan kapasitas sekitar 376 tempat tidur.
Nah, kalau kita bicara bagaimana urgensi atau diharapkan memang rumah sakit darurat Asrama Haji ini segera siap begitu ya.
Rasa-rasanya ini menjadi sebuah keharusan ya, karena kalau kita melihat untuk di DKI Jakarta saja ya Amel ya.
Kalau kita melihat secara nasional kan memang angka pertambahan kasus positifnya luar biasa.
Setiap hari rasa-rasanya mencapai rekor tertinggi, kemarin terakhir 34 ribu di DKI Jakarta saja kasus aktif ini mencapai angka 100 ribuan kasus.
Atau tepatnya sekitar 100.062 kasus, dan kemarin juga sempat disampaikan juga oleh Kepala Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Dari angka kasus aktif biasanya sekitar 30 sampai 40%.
Itu pasti membutuhkan perawatan di fasilitas kesehatan.
Nah, beberapa skenario sebenarnya sudah disiapkan juga oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Amel.
Untuk mengantisipasi lonjakan kasus positif di DKI Jakarta yang tampaknya belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Karena kemarin juga Gubernur DKI Jakarta menyampaikan kepada media bahwa kepada publik juga bahwa biasanya efek dari PPKM darurat ini akan terlihat bisa sampai 10 sampai 14 hari.
Baru kemudian akan terlihat apakah kurva penambahan kasusnya itu turun atau tidak.
Untuk kemudian mengantisipasi di mana kita sampai saat ini belum tahu ya titik puncaknya ini akan sampai kapan atau di angka berapa.
Ini tentu saja pihak Pemprov DKI Jakarta menyiapkan sejumlah skenario.
Di antaranya yang pertama adalah semua RS kelas A akan disiapkan untuk menampung pasien ICU di wilayah DKI Jakarta dan juga sekitarnya.
Kemudian tempat-tempat stadion indoor misalnya atau tempat-tempat konvensi yang besar ini akan disulap juga atau dialihfungsikan sebagai tempat untuk.
Perawatan pasien COVID-19 yang bergejala sedang dan juga berat.
Nah, untuk Wisma Atlet sendiri seperti kita tahu sudah ditambah kapasitasnya menjadi sekitar 1.200-an bed begitu ya.
Ini juga akan difungsikan khusus untuk menangani pasien COVID-19 bergejala sedang dan juga berat.
Tidak lagi menerima pasien tanpa gejala atau juga dengan gejala ringan.
Tadi juga sempat disampaikan dalam laporan sebelumnya juga bahwa sejumlah rusun, baik rusun Nagreg meskipun sudah berjalan ya, akan bisa menampung sekitar 2.200-an.
Pasien gejala ringan, kemudian juga Rusun Pasar Rumput juga sekarang tengah dipersiapkan.
Mungkin 3 hari ke depan juga akan ready, akan bisa menampung sekitar kurang lebih 4 ribuan pasien gejala ringan.
Dan juga Pemprov DKI Jakarta menyiapkan segala macam kelengkapan, tenaga medis juga terus dipersiapkan.
Tidak hanya dari wilayah DKI Jakarta, tapi juga dari wilayah luar DKI Jakarta.
Rekrutmen untuk meng-hire tenaga medis juga sudah dibuka beberapa pekan yang lalu.
Dan juga untuk APD, oksigen.
Dan juga hal yang lain terkait teknis juga terus dipersiapkan.
Jadi rasa rasanya apa ya, bisa dikatakan pandemi ini juga kita masih belum tahu akan seperti apa.
Semua serba tidak pasti, tapi paling tidak setidaknya dengan upaya-upaya menambah tempat-tempat isolasi.
Menambah kemudian rekrutmen dari tenaga kesehatan, hal-hal teknis yang lain, APD, oksigen ini juga menjadi hal yang sangat penting dilakukan.
Tidak hanya di wilayah DKI Jakarta tapi juga di
Di seluruh wilayah di Indonesia, mengingat ini varian Delta juga dikhawatirkan akan bisa membuat tingkat peningkatan kasus.
Tidak hanya di wilayah Pulau Jawa, tapi misalnya di Sumatera dan juga Kalimantan ini menjadi sebuah hal yang patut juga diperhatikan.
Baik, semoga pengerjaan dan persiapan di Asrama Haji Pondok Gede ini semakin dipercepat ya.
Agar segera dapat menampung pasien COVID-19.
Terima kasih Mila atas laporannya, selamat bertugas kembali.